Lantas Polres Temanggung sudah.
Anggota Satuan Lalu Lintas Polres Temanggung, Jawa Tengah.
Menyelamatkan seorang pemudik yang akan melahirkan.
Di Terminal Madureso Rabu siang.
Dalam video yang telah viral di media sosial ini,
Polisi mengantarkan ibu hamil menggunakan mobil dinas patwal.
Ibu hamil tersebut langsung dibawa ke puskesmas terdekat.
Ternyata ibu hamil tersebut adalah pemudik asal Wonosobo, Jawa Tengah.
Yang hendak pulang kampung ke Jombang, Jawa Timur.
Ibu hamil tersebut akhirnya cepat mendapat penanganan medis.
Kepala Tata Usaha Puskesmas Darmarini Temanggung, Komyuti Utari.
Mengatakan dari hasil pemeriksaan, ibu hamil dan janinnya dalam kondisi baik.
Ia diduga kesakitan karena mengalami kelelahan dalam perjalanan.
Ibu seperti apa, Bu? Kesakitan atau seperti apa? Pada saat di mobil maupun pada saat naik dari terminal, kondisinya ibu mules sekali, mules, sudah mau merasa melahirkan. Demikian, Pak.